Mobil sport Lamborghini Aventador mogok di jalur Transjakarta di Jalan Panjang Kebonjeruk, Jakarta Barat, Sabtu sore.
Meski tak sampai mengeluarkan api, asap pekat sempat muncul dari bagian mesin mobil.
Pengemudi sebelumnya secara sengaja memasukkan kendaraan ke jalur bus Transjakarta untuk menghindari kemacetan.
Menurut saksi mata, asap pekat muncul di bagian mesin mobil yang diduga disebabkan overheat atau suhu panas berlebih pada bagian mesin.
Awalnya sih tuh mobil kan jalanan lagi macet gini bang. Nah mungkin dia sengaja ngambil jalur busway biar nggak overheat mesinnya.
Lama itu kalau nggak salah radiatornya langsung ngebul.
Ngebul tuh udah lumayan gede, di belakang itu ada Alphard juga, apa tuh mundur.
Kejadian ini membuat arus lalu lintas tersendat, sementara pihak kepolisian melakukan penilangan terhadap pemilik mobil.
Karena mengendarai kendaraan ke jalur bus Transjakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.